Silakan terdakwa untuk duduk.
Kemudian sebelum sidang kita mulai.
Kita ingatkan kepada para pengunjung.
Agar supaya tidak melakukan.
Komentar-komentar yang tidak pada tempatnya.
Karena persidangan hari ini adalah.
Sehingga majelis tidak mau.
Pemeriksaan persidangan ini terganggu.
Oleh sorak-sorak atau.
Tepukan-tepukan tangan daripada pengunjung.
Sehingga majelis berketetapan.
Apabila persidangan ini terganggu.
Maka para pengunjung akan kita keluarkan.
Agar supaya ini menjadi perhatian kita semua.
Apakah hari ini dalam keadaan sehat?
Sehat, terima kasih yang mulia. Sehat ya.
Bisa kita lanjutkan persidangan ya? Bisa.
Kemudian sebelum dimulai.
Apakah penuntut umum bisa memberikan
Penayangan terhadap CCTV.
Yang ada dalam.
Rekaman kejadian pada waktu itu?
sudah coba ditayangkan
terima kasih
Ya, sebagaimana dalam surat dakwaan.
Kepada terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Bahwa pada hari kejadian tanggal 6 Januari ya.
Iya, yang mulia. 2016.
Apakah benar terdakwa datang atau berkunjung?
Benar yang mulia.
Coba ditayangkan apakah ada gambar terdakwa di situ. Ya, coba terdakwa di.
Pertanyaan-pertanyaan kami serahkan kepada penuntut umum. Silakan.
Terima kasih majelis.
Saya pertanyakan terlebih dahulu.
Tepatnya saya kurang ingat berapa kali, cuma sering.
Yang saya pertanyakan adalah ketika.
Saudara adalah status.
Sebagai tersangka berapa kali?
Sekitar tiga kalau itu, Pak.
Pada tanggal 30 Januari.
Januari 2015 ya, 2016.
Kemudian tanggal 5 Februari.
Dan yang terakhir.
Yang 30 Januari.
Saya ingat benar, namun yang dua kalinya.
Itu saya tepat tanggalnya tidak begitu ingat.
Tepat tanggalnya tidak begitu ingat.
Saya belum baca.
Bap saya yang terdahulu.
Itu, tapi bisa dikonfirmasikan.
Pada saya sekarang.
Oke. Saudara menandatangani?
Saudara membaca juga terlebih dahulu saat itu?
Iya, Pak Jaksa.
Didampingi pengacara saat itu?
Iya, didampingi. Didampingi pengacara, oke.
Mohon maaf, saudara terdakwa, saudara terdakwa.
Dipertanyakan oleh majelis hakim.
Mengakui bahwa yang ada di tayangan.
CCTV tadi adalah saudara?
Baru sebagian ya, dan saudara juga.
Berada di Cafe Olivier.
Pada tanggal 6.
Dan saudara mengakui juga.
Bahwa saudara kenal.
Dengan Mirna, teman saudara itu?
Pada saat itu?
Maksudnya tujuan atau
Diantar ayah.
Jam berapa saudara datang?
Jam tepatnya kurang ingat juga.
Mejanya untuk jam 4.
Berarti sekitar mungkin jam 3.30 sampai jam 4.
Antara jam segitu.
Saudara yang booking meja?
Via telepon atau?
Saudara datang ke resepsionis.
Pada pukul jam berapa tadi?
Setengah empat sampai antar.
Oh, berarti jam setengah empat.
Sampai jam empat.
Kurang sekitar segitu.
Setengah empat sampai jam 4 kurang.
Antara jam 3 sampai jam 4.
Saudara datang diantar.
Ayah saudara ya?
Saksi Hani menjelaskan.
Barang bukti berupa.
Chat grup Billy Blue ya.
Billy Bru itu?
Ya, itu benar?
Di situ saudara.
Akan datang terlebih dahulu?
Boleh saya bercerita sedikit?
Alasan dibalik itu, iya.
Alasan itu silakan.
Waktu makan siang.
Saya beritahu ayah saya.
Kalau saya akan bertemu dengan teman teman saya.
Untuk makan malam.
Lalu ayah saya bilang kalau dari.
Untuk makan malam.
untuk makan malam ya
Untuk makan malam.
Itu ketika siang?
Ketika siang, makan siang.
saya di rumah
Siang saudara di rumah ya?
Lalu sekitar jam.
Iya, sekitar jam makan siang itu.
Saya bilang kalau akan ketemuan.
Mungkin jamnya jam 5an.
Sesudah pulang kantor mungkin teman teman saya.
Jadi akan ketemuan di Grand Indonesia.
Kalau dari Sunter menuju ke Grand Indonesia itu.
Bisa terjebak kawasan 3 in 1.
Jadi entah datangnya lebih telat.
Atau dipagikan gitu.
Jadi saya lebih milih pagian aja.
Nah, itu alasannya.
Kalaupun diberi tahu oleh.
Atau diinformasikan oleh ayah saudara.
Ada kemacetan, ada 3 in 1.
Seperti jadi sehingga.
Kalau tidak duluan atau lebih malam.
Kenapa tidak menggunakan sarana transportasi umum?
Yang tidak terganggu dengan.
Masalah 3 in 1 tersebut.
Terus terang saya tidak pernah pakai.
Transportasi umum di Indonesia.
Jadi saya tidak familiar dengan hal itu.
Dan orang tua saya juga tidak boleh.
Artinya kan lebih mudah sebenarnya dengan taksi.
Saya tidak pernah.
Baru satu kali saja saya naik taksi.
Tapi pada saat itu.
Saya tidak terpikir ke sana.
Saudara tidak terpikir ke sana.
Tapi saudara akhirnya kenapa mengambil?
Waktu lebih pagi atau lebih awal?
Kenapa tidak lebih sore?
Saya pikir saya bisa jalan jalan dulu.
Akhirnya saudara jalan-jalan saat itu?
Saya sempat jalan jalan.
Tapi tidak lama karena teman saya Mirna.
Bilang dia akan datang jam empatan.
Dari mana saudara tahu itu?
Dari percakapan WA, Pak.
Dari percakapan wa.
Kapan percakapan wa itu dilakukan?
Saudara kan datang.
Saudara berangkatnya akhirnya dari rumah jam berapa?
Sekitar jam 2 lewat atau jam setengah tigaan.
Sekitar jam segitu.
Saudara tinggal di Sunter.
Saudara tinggal di Sunter.
Saudara sekitar jam berapa tadi?
2.30 berangkat.
2.30 berangkat naik mobil pribadi ya?
Diantar oleh ayah saudara.
Atau kenapa tidak?
Ayah saudara berangkat sendiri dengan membawa mobil, mengendarai mobil.
Kenapa harus diantar dengan ayah saudara?
Oh, saya tidak punya SIM Indonesia, Pak.
Saudara tidak punya SIM Indonesia sehingga saudara minta diantarkan oleh.
Selama itu kapan kemudian saudara mengetahui kalaupun Mirna akan datang?
Dengan WA chat tadi?
Iya, waktu siang saya memberitahukan kalau saya akan datang pagian.
Oh yaudah gue kayaknya jam empatan juga bisa datang.
Jam 4-an dia bilang.
Kata-kata tepat seperti apa saya nggak ingat.
Saat itu saudara di mana?
Apakah dalam perjalanan?
Tidak, sepertinya saya masih di rumah atau dalam perjalanan.
Ya antara rentan waktu jam 1 sampai saya sampai di situ aja.
Saya ingat jam satuan.
Itu ada di itu saudara komunikasi dengan Mirna.
Yang pada tanggal.
6. Cabut. Deden punya enggak? Deden punya enggak? Cabut dulu kalau enggak ada.
Nanti kita cek di wa group.
Saya jadi mohon diulangi lagi sekali lagi pada sekitar pukul berapa?
Sesudah makan siang saya sekitar pukul jam 1.
Saya memberitahukan ke teman teman saya kalau saya akan datang lebih awal.
Dengan alasan.
Saudara tadi, oh pukul 1 ya, pukul.
Sekitar jam 1 siang itu sesudah saya makan siang.

Mengatakan akan datang lebih awal.
Kemudian jam 2.30 saudara berangkat tadi?
Sekitar jam segitu, Pak.
Dari jam 1 sampai jam setengah 3 terjadi komunikasi terus di WA chat? Iya.
Lalu saya seingat saya akan memesankan dulu.
Terus saya juga bilang mau traktir Mirna.
Lalu saya cari di website untuk menunya yang di Olivier itu.
Jual makanan minuman apa saja.
Saudara mencari di website.
Websitenya namanya zomato.com, itu ada.
Lalu saya ketemu menunya di situ, saya pilihnya menu jus aja.
Terus saya kirimkan ke mereka, nih gue mau pesenin dulu gak gitu.
Lalu Mirna menjawab, bukan yang di menu itu, bukan di menu yang saya kirim.
Dia menjawabnya malah dia bilang dia suka.
Kenapa saudara mengirimkan menu yang itu?
Itu di website Zomato itu ada berapa menu?
Ada banyak, menunya macam macam.
Tapi pada saat itu saya lagi kepengen minum jus.
Saya berharap juga mereka juga mau pesen jus.
Oh, jadi saudara, mindset saudara adalah minum jus ya?
Minuman dingin.
Oke, minuman dingin.
Kemudian akhirnya saudara munculkannya yang saudara kirim di WA group itu?
Apakah minuman jus?
Tidak, semua itu adalah yang saudara kirim adalah minuman jus semua ya?
Saya cuma kirim satu seingat saya.
Artinya satu itu kan ada cuma satu menu atau ada beberapa menu ya?
Artinya tidak hanya satu menu jus begitu?
Oh bukan, maksudnya satu foto gitu aja.
Minuman dingin yang saudara kirim ya?
Ke minuman dingin.
Selanjutnya seperti apa?
Selanjutnya Mirna yang menjawab kalau dia suka sama Vietnamese ice coffee yang ada di restoran tersebut.
Ya, dia menyatakan kalau dia benar benar "I love their Vietnamese ice coffee" gitu gitu.
Lalu saya bilang, oh kalau gitu gue pesenin dulu ya.
Lalu Mirna menjawab, iya boleh juga sih, dia bilang begitu.
Apakah itu menurut saudara sebuah persetujuan untuk dipesankan?
Persetujuan, oke. Lanjut.
Lalu setelah itu ya di pikiran saya, saya akan pesankan minuman tersebut yang dia suka.
Dan dia boleh pesankan.
Lalu kalau dua teman saya yang lain tidak menjawab.
Saudara tidak kemudian mengejar kepada teman yang lain, apa yang akan dipesankan?
Saya kurang begitu ingat.
Saya tidak kurang begitu ingat saya mengejar atau tidak.
Jadi saudara tidak ingat terhadap teman lain dikejar atau tidak?
Keinginannya itu.
Ketika saudara mendapatkan keinginan Mirna, saudara langsung yang termindset di benak saudara hanya akan memesankan minuman Mirna saja?
Karena sebelumnya dia sudah menraktir saya dua kali.
Jadi sebenarnya ya itulah tujuan saya juga utamanya mau traktir Mirna dulu.
Jadi tujuan utama akan mentraktir.
Cuman ya kalau mereka berdua yang lain gak jawab ya saya juga gak akan maksa gitu.
Lalu mulai di perjalanan apakah juga saudara melakukan komunikasi?
Saya tidak begitu ingat.
Saudara tidak ingat.
Sampai di GI, saudara langsung menuju ke Olivier?
Tidak, di GI saya sempat ke toilet saya ingat.
Saya sempat menanyakan kepada resepsionis mallnya yang informasi itu, Olivier ada di mana.
Lalu ditunjukkan ke sini ke sini, lalu saya menemukan restoran tersebut.
Saudara sudah pernah ke GI sebelumnya?
Waktu 4 tahun yang lalu saya pulang ke Indonesia.
Saudara pulang 4 tahun yang lalu?
empat tahun dari dua ribu lima belas
empat tahun dari dua ribu lima belas
Sekitar segitu. Sekitar segitu ya.
Saat itu Grand Indonesia sudah ada?
Grand Indonesia sudah ada. Sudah ada.
Saya ke beberapa banyak mall sih, Pak, pada waktu itu, tapi saya kurang begitu, tapi seingat saya iya ada.
Saat itu Grand Indonesia sudah ada, saudara ke beberapa mall, kemudian pada kepulangan saudara yang kemudian sampai dengan tanggal ini adalah kepulangan saudara terakhir.
Keputusan terakhir sampai saat ini maksud saya.
Itu saudara sudah ke mall berapa kali?
Maksudnya Grand Indonesia atau mall yang lain?
Di Indonesia belum pernah, baru pertama kali, iya.
Baru sekali itu.
Seingat saya juga berdasarkan keterangan Hani itu ada tawaran Hani apakah di Grand Indonesia, apakah ke Olivier ataupun ke public market kalau tidak salah. Betul itu ada?
Kenapa saudara akhirnya memutuskan ke Olivier?
Saya lihat websitenya aja, saya cuman kan disodorin dua nama restoran itu yang saya nggak pernah pergi dan saya nggak tahu.
Seingat saya juga saya bertanyanya begini, mau pergi ke mana nih, restoran mana yang baru gitu, yang enak. Ya itu sekedar ya saya pengen ke tempat yang lain aja gitu, yang belum saya pernah pergi mungkin.
Public market saudara juga belum pernah?
Belum pernah dengar dua restoran itu sebelumnya, Pak?
Kenapa saudara memilih?
Saya cuma berdasarkan benar benar dari websitenya aja. Jadi begitu saya dapat dua saran tersebut, saya langsung lihat website dua-duanya, lalu saya membuat keputusan beberapa menit kemudian kalau saya mau pergi ke Olivier. Itu benar benar keputusan yang saya nggak tahu kenapa gitu.
Apa yang membuat saudara akhirnya memilih Olivier daripada public market?
Apa menurut pandangan saudara public market itu seperti apa?
Kemudian Olivier seperti apa? Apakah dari menunya atau dari Saya tidak
Menilai begitu juga, saya cuma lihat websitenya, oh yaudah saya kayak ibarat saya disuruh pilih dua hal yang saya nggak tahu apa apa soal dua hal itu, saya milihnya ya mendadak ya saya mau Olivier aja gitu, nggak ada alasan tertentu.
Tidak ada alasan tertentu?
Tetapi kemudian saudara saya catat ada 7 kali.
Dalam WA itu, saudara tetap meneguhkan diri, meneguhkan keinginan saudara untuk tetap di Olivier.
Karena saya sudah memutuskan saya mau ke Olivier, lalu sepertinya kalau teman teman saya yang lain gak ngeh atau gimana, saya bilang lagi, "Oh iya, ke Olivier," diingatkan kembali.
Karena ceritanya kan yang hari itu yang nganggur saya doang, yang lain kan pada sibuk.
Jadi menurut saudara karena saudara sudah ambil keputusan supaya tidak berubah lagi ya.
Lalu akhirnya saudara sampai di Olivier, betul dua kali saudara memasuki Olivier?
Saudara memesan tempat pertama kali adalah kedatangan ke Oliver yang pertama kali itu sekitar pukul berapa?
Yang apakah yang sekitar 14.30 sampai, sorry, 15.30 ya tadi.
Tadi saudara ya? Di antara jam itu jam 3 sampai jam, ya berarti jam 4 kurang lah ya, soalnya saya bookingnya untuk jam 4.
Lalu ketemu dengan siapa? Betul ketemu dengan saksi yang resepsionis atas nama Cindy kemarin?
Iya betul, saya ingat saya bertemu dia.
Saudara kemudian setelah bertemu apa yang saudara bicarakan?
Singkatnya, kata tepatnya lagi saya tidak begitu ingat, cuma intinya saya bilang.
Saya mau reservasi meja untuk berempat, jam empatan saya bilang begitu, jam 4 gitu.
Terus udah gitu lalu saya ingat mbaknya itu menanyakan mau di non smoking atau di smoking area.
Dan saya tahu teman teman saya tidak ada yang merokok, saya juga tidak pernah merokok, jadi saya bilang saya yang non smoking area.
Terus lalu mbaknya menanyakan, oh ya atas nama siapa, saya boleh minta nomornya, yaudah saya kasih nomor saya.
Lalu sesudah itu.
Mbaknya bilang kalau lewat dari 20 menit ini di cancel gitu.
Ya udah itu aja sih.
Jadi saudara hanya meninggalkan nomor handphone saudara saja?
Nomor handphone dan nama.
Nama, nama juga. Selanjutnya saudara ke mana?
Lalu setelah itu saya ya rencananya mau menelusuri mall aja, jalan jalan lihat lihat.
Terus saya kepikiran kemarinnya saya tidak sempat beli oleh oleh buat teman saya dari Australia.
Saya pikir ya kalau misalnya saya ketemu di sini sesuatu yang bisa saya beli, ya saya beli sekalian gitu aja.
Akhirnya saya ke toko yang Body and Bathwork itu, toko sabun itu.
Akhirnya saudara ke toko sabun. Apa yang saudara beli?
Saya beli sabun cuci tangan.
Mengapa sabun cuci tangan?
Karena toko itu spesialisasinya jual sabun dan parfum parfum yang wanginya aneh aneh gitu, Pak.
Jadi saya di sana lumayan lama saya ciumin satu satu yang mana wanginya yang enak gitu kan.
Terus mbaknya bilang, oh yang di counter ini lagi ada spesial gitu dia bilang.
Oh ya udah deh, ya saya pilih aja kan pilihannya banyak.
Saya ya habiskan beberapa menit lah di situ untuk melihat lihat yang mana yang mau saya beli.
Lalu saya pikirkan saya beli untuk kan gak mungkin saya cuma kasih satu orang atau dua orang kan.
Saya harus beliin tiga tiganya, jadi saya beli tiga.
Saudara tempatkan di mana?
Atau bagaimana cara pembungkusan itu?
Karena ada barang bukti paper bag ya.
Bagaimana itu ada barang bukti paper bag tersebut?
Iya, jadi waktu saya ke kasir, mbaknya kan mau masukin ke kantong yang dia udah ada di kasir itu.
Lalu saya bilang, "Mbak, bisa dibungkus gak gitu, ini buat teman saya," gitu.
Terus mbaknya bilang, oh yaudah, tapi di satu satu ya, soalnya ya itu teman saya lain lain gitu kan.
Terus mbaknya bilang, oh yaudah.
Saudara yang meminta untuk dibungkus satu persatu?
iya saya yang meminta

Ukuran paper.
Bag, itu ada paper bag sedemikian besarnya ya, saudara tentu mengetahui ya.
Apa ada ukuran lain saat itu?
Maksudnya mengetahui ukuran besar maksudnya, Pak?
Ukuran yang dulu saya pegang.
Itu kan saudara kan membawa tiga tas paper bag lah. Apa saat itu ada pilihan lain terhadap ukuran?
Tidak ngeh, tidak memperhatikan, maaf, tidak memperhatikan.
Mbaknya udah keluarin itu ya.
Tadinya kan sempat dimasukkan ke dalam satu kantong, satu paper bag.
Seingat saya tidak, tidak sampai begitu soalnya saya langsung tahu.
Kalau ini buat orang orang yang berbeda. Jadi walaupun ditawarkan pun.
Pasti secara langsung saya bilang, oh dipisahin gitu, tapi saya tidak melihat sih, tidak ingat.
Setelah itu ya karena saya sudah dapat itu, jadi saya pikir saya balik ke restoran aja.
Saudara langsung kembali ke restoran?
Tanpa berjalan ke mana lagi, jalan jalan lagi?
Tidak mampu.
Bisa salah, tapi seingat saya jam 4-an dia lagi meeting katanya, tapi jam 4-an datang.
Hani bagaimana? Vera bagaimana?
Sama Vera saya tidak ingat mereka mengatakan apa apa.
Jadi saat itu karena Mirna memang mengatakan akan datang jam 4.
Saudara kemudian menuju ke cafe Olivier.
Lalu bagaimana saudara sesampainya di Cafe Olivier, apakah ketemu dengan orang yang sama?
Iya, saya bertemu dengan resepsionis yang sama.
Lalu saya langsung disambut dari pintu, lalu saya mengikuti dia dan saya dibawa ke.
Saudara mengikuti, ada pembicaraan apa saat itu?
Pembicaraan, saya tidak ingat ada pembicaraan.
Saudara tidak ingat ada pembicaraan.
Saudara menunjuk meja tersebut?
Saudara menunjuk meja tersebut atau mengatakan ada gestur yang.
Atau gerakan tubuh saudara ataupun kata kata saudara?
Di sebelah sana, menunjuk atau?
Saya sudah asumsikan kalau saya booking jam segitu saya sudah disiapkan satu meja untuk saya.
Jadi saya ngikutin resepsionisnya aja.
Resepsionis mengikuti, saudara mengikuti resepsionis sampai di meja?
Saya bisa bilang begitu karena saya nggak tahu meja saya di mana yang ditentukan sama beliau.
Atau.
Hanya ditunjukkan kemudian resepsionis, oh di sebelah sana mbak atau kak atau apa?
saudara akhirnya sampai di meja lima puluh empat
Atau di meja?
Saudara mungkin belum tahu saat itu meja nomor berapa ya?

Sampai di meja itu saudara langsung duduk?
Ya, saya duduk.
Saudara langsung duduk saat itu membawa apa saja, apa yang saudara jinjing ataupun tenteng ataupun pegang lah bahasanya macam macam ya, menjinjing.
Mungkin saudara sudah bisa.
Menjelaskan yang dijinjing apa, yang ditenteng apa, yang di.
Yang digenggam apa, sudah jelaskan?
Tepatnya bagaimana cara saya menggenggam atau memegang membawa barang tersebut saya tidak ingat.
Saudara pernah menelpon dari pintu masuk Olivier sampai dengan
Sampai di tempat duduk saudara pernah menelpon?
Saya lagi ngikutin saksi itu untuk menunjukkan saya duduknya di mana.
Betul itu yang waktu itu adalah saksi Cindy itu ya?
Iya, sepertinya dia.
Saudara masih ingat ya?
Jadi saudara tidak menelpon?
Pada saat itu saya cuma membuntuti dia saja.
Sesampainya di meja itu, saudara meletakkan tasnya seperti apa?
Dan bagaimana posisi duduk saudara?
Apakah betul saudara dalam BAP ini?
Seingat saya saudara mengatakan duduk di tengah.
Kemudian tas juga saudara taruh di sofa?
Paper bag juga di sofa?
Iya, akan saya bisa jelaskan.
Pada saat tersebut saya tidak terlalu fokus.
Jadi saya cuma melakukan ya, oh ya saya sampai sini saya ngapain gitu.
Jadi waktu beberapa waktu kemudian saya ditanyakan kembali tepat tepatnya saya taruh apa di mana letaknya di mana.
Saya kurang begitu ingat, Pak.
Saat itu saudara tidak ingat begitu saja?
Saya tidak ingat betul di mana.
Kalaupun saudara tidak ingat, ada beberapa pertanyaan yang berulang sebenarnya.
Tapi kenapa saudara mengatakan tidak ingat?
Tapi saudara tetap meneguhkan keterangan saudara, yaitu menaruh di sofa.
Pada saat tersebut saya pikir saya hanya harus memberikan jawaban dan yang mungkin yang kira kira saya ingat itu saya bilang itu.
Pada saat itu.
Pada saat diperiksa.
Dan itu saudara teguhkan beberapa kali sama juga ketika saudara meneguhkan bahwa oh di Olivier, di Olivier, di Olivier untuk masalah tempat.
Sama juga ketika saudara beberapa kali ditanya tentang posisi duduk dan posisi paper bag.
Saudara juga mengatakan ya tidak ada atau tidak dengan kata-kata tidak ingat, tapi selalu meneguhkan apa yang saudara ingat saja kan saat itu.
Seingat saudara meletakkannya adalah di sofa.
Kalau yang Olivier ingat itu ya pasti jelas itu saya ingat.
Tapi kalau yang posisi posisi barang barang yang kecil kecil itu ya mungkin pada saat itu saya ingatnya begitu ya saya bilang begitu.
Saudara kan melihat sudah pernah ditayangkan CCTV ketika saudara datang dan saudara duduk. Apakah itu benar seperti itu?
Ya, yang saya lihat seperti itu ya mungkin itu yang terjadi, iya.
Bahwa saudara meletakkan tas paper bag pertama kali adalah langsung ke atas meja.
Oh ya, kalau begitu ya, kalau kelihatannya begitu ya udah.
Bukan kelihatannya, seingat saudara.
Ya itu seingat saya tidak bisa pasti, saya nggak jelas taruh di mana.
Selanjutnya, apakah langsung saudara mendapat
Kalau itu iya, saya mendapat.
Saat itu saksi Cindy itu mengantarkan saudara sambil membawa menu atau kemudian sempat meninggalkan saudara dan kemudian memberikan menu?
Kalau itu saya tidak ingat, tapi saya ingatnya saya melihat menu sesudah saya duduk tidak lama kemudian saya melihat menu.
Tapi dikasih kapannya itu saya tidak ingat.
Apakah menu yang saudara lihat secara langsung itu sama dengan menu yang pernah saudara
Saudara kirimkan melalui foto.
Nya melalui atau capturannya melalui WA group?
Kalau bentuknya, Pak, lain, soalnya yang di website itu kan kayak cuma satu kotak di handphone gitu.
Kalau menu asli di restorannya yang saya ingat itu ada besar, besar sekitar ukuran A3 dan bolak balik.
Jadi bentuk bentuknya seperti apa tertulisnya itu lain, tapi saya nggak perhatikan apakah tulisannya sama.
Saudara tidak perhatikan tulisannya sama.
Apa saja yang ada di atas meja saat itu selain menu?
Menu disodorkan kepada saudara di atas meja?
Saya tidak begitu ingat detailnya, Pak, cuman ya ada di tangan saya itu saya tahu.
Apa yang kemudian saudara tetap mempelajari atau membacalah menu menu tersebut ya?
Apa pembicaraan saudara dengan saksi?
Mengantarkan menu tersebut atau saksi Cindy kemarin?
Iya, saya ingatnya saya menanyakan, saya boleh pesan di bar gak gitu.
Soalnya kan di otak saya mau pesan minum dulu.
Makanannya kan nanti tunggu teman teman saya datang.
Lalu yaudah saya tanya itu aja, saya boleh pesan di bar gak gitu.
Saudara pengen pesan di bar tidak?
Terus apa jawabannya?
Lantas saudara langsung memutuskan apa yang akan saudara pesan?
Saya lihat lihat dulu sebentar.
Saudara lihat-lihat dulu.
Saudara betul menuju ke bar selanjutnya?
Langsung memesan kepada bar?
Kepada bartender, iya.
Apa yang saudara pesan?
Saya pesan Vietnamese ice coffee pesanannya Mirna.
Lalu saya pesan dua koktail.
Seingat saudara, saudara pesankan terlebih dahulu pesanannya Mirna itu atau pesanan yang saudara inginkan dulu baru pesanannya Mirna?
Saya tidak ingat.
Tidak ingat.
Oke.
Kenapa saudara memilih koktail tersebut?
Soalnya di meja ada promo beli satu gratis satu.
Kayak pajangan tangan gitu, terus ada kertas, beli satu gratis satu koktail, lagi ada promo itu di meja, jadi saya lihat.
Oke, kenapa memilih
Betul saudara memilih sasherak dan old fashion?
Kenapa memilih itu? Kenapa bukan memilih menu yang lain?
Ada alasan yang tertentu karena mereka punya banyak sekali macam koktail.
Iya, karena banyak sekali ya.
Saudara mengetahui minuman koktail itu seperti apa, jenis koktail seperti apa, dan kenapa saudara memilih dua minuman itu bukan minuman yang lain?
Namanya tidak familiar untuk saya, jadi saya pesan.
Yang familiar apa untuk saudara?
Paling martini begitu begitu aja, iya. Ketika saudara memesan, saudara ke bar, dilayani oleh satu orang atau dilayani oleh beberapa orang, lebih dari satu orang maksud saya? Seingat saya ada beberapa orang di belakang bar itu, tapi saya memesannya sama satu orang.
Mengarahkan saudara untuk memesan di bar, artinya di bar itu ada berapa kasir atau berapa ini?
Kalau kasir saya tidak lihat.
Tidak tahu ya. Jadi saudara langsung menuju ke bar begitu saja dan disambut, dilayani atau saudara berbicara terlebih dahulu kepada bar itu?
Saya menuju bar, lalu ada pelayannya di sana, bartendernya di sana, lalu ya saya ya secara refleks aja saya sapa gitu, saya mau pesan minum, iya.
Itu betul kepada orang atau saksi yang bernama Yohanes itu?
Terus terang mukanya saya lupa, Pak.
Saudara lupa mukanya. Selanjutnya saudara kemudian menyampaikan, memberitahukan pesanan kepada orang yang lain atau tetap kepada saksi Yohanes itu?
Terhadap, ya saya fokusnya ngomong sama satu orang aja. Kalau yang lain mendengar saya tidak tahu.
Kemudian saudara mengulangi pesanan, sempat mengulangi pesanan saudara, kemudian dicatat oleh orang lain?
Itu saya tidak ingat.
Saudara tidak ingat? Oke.
Setelah itu saudara betul sempat meminta foto?
Kenapa saudara meminta foto?
Soalnya itu pertama kali saya pergi ke bar di Indonesia. Jadi saya pikir mau foto terus kasih lihat ke teman saya gitu, ini kayak seperti itu.
Ketika saudara meminta foto itu, apakah terlihat posisi dari tempat saudara meminta foto terlihat sampai ke meja 54?
Saya tidak melihat ke arah sana.
Saudara tidak melihat ke arah sana.
Oh, saya sempat bilang kayak gini, kayaknya ditanyain, "Mbak, duduknya di mana?" Terus saya cuma nunjuk di sana gitu.
Saudara menunjuk itu.
Tapi itu bukan waktu foto.
Saat itu saudara membawa semua barang barang saudara?
Tidak, saya cuma bawa tas, tas jinjing, tas pribadi.
Tas pribadi saja yang saudara bawa?
Paper bag tetap saudara letakkan di meja itu?
Saya tinggal, saya ingat pada akhirnya waktu saya pergi meninggalkan meja, tas paper bag itu ada di atas meja.
Karena tujuan saya untuk menandakan kalau meja ini ada yang punya gitu.
Meja saudara tinggalkan.
Paper bagnya di situ.
Dan saudara ketika di bar juga sempat melihat ke arah meja itu?
Tidak melihat, saya cuma ditanya, "Mbak duduknya di mana?"
tidak saya duduk sana
Selanjutnya seperti yang ditayangkan CCTV juga pernah terlihat oleh saudara dan juga oleh beberapa orang saksi.
Saudara langsung menuju ke kasir?
Kasir untuk membayar.
Oh enggak, jadi saya memesan terus saya foto lalu saya bilang saya mau bayar duluan gitu kan.
Soalnya ini lagi jatuh kepada kebiasaan saya di sana.
Kalau di sana saya mesan minum di bar itu, saya langsung bawa dompet saya.
Katanya saya bayar di situ juga sama orang yang saya pesan minuman itu.
Tapi orang tersebut bilang, oh bayarnya di kasir gitu, yaudah.
Tapi saya nggak tahu kan kasirnya di mana.
Jadi ada saudara Marlon ya kayaknya yang fotoin saya itu, dia yang bukan di balik bar.
Tapi dia yang mondar mandir di area restoran.
Lalu dia yang bilang, oh bukannya bilang atau apa, saya tidak ingat gimana tepatnya, pokoknya ya nanti dia antarkan ke kasir gitu.
Tapi ternyata setelah dia main di komputer yang kecil kecil kecil itu.
Dia bukan jalan ke arah saya yang di depan bar, tapi dia muter ke belakang, ke arah mana lah nggak tahu ke belakang.
Jadi saya pikir, oh ya, apakah kasirnya di situ atau bukan gitu.
Saya liatin dia gitu kan, saya liatin dia.
Jadi arah dia ke mana saya ikuti.
Lalu akhirnya dia pergi ke belakang, ke balik tembok, terus dia lihat ke saya.
Dia kasih eye contact ke saya, jadi saya pikir, oh yaudah saya ikuti dia.
Jadi saya balik ke balik arah menuju ke pintu depan, ternyata ya saya buntutin dia.
Akhirnya saya ketemu dia di kasir itu tersebut.
Jadi memang saudara bertanya di mana membayarnya begitu?
Saya tidak ingat tepatnya gimana, cuman seingat saya Marlon itu yang memegang saya punya bon.
Oke. Langsung saudara bayar?
Waktu di kasir.
Saya diberitahukan sama Marlon kalau yang beli satu gratis satu itu yang macamnya ini, ini.
Bukan yang saya pesan.
Jadi saya pikir, oh ya udahlah gak apa apa gitu.
Masa saya masuk lagi balik ke bartender di cancel kan nggak begitu.
Jadi saya diem aja di situ, yaudah saya bayar gitu.
Tadi saudara mengatakan saudara terbiasa.
Melakukan pembayaran, cara pembayaran seperti itu?
Itu kebiasaan saudara itu kebiasaan di mana?
Kebiasaan di Australia.
Kebiasaan di Australia.
Kalaupun saudara ini kebiasaan saudara seperti itu dan saudara memang berkeinginan untuk mentraktir.
Apa yang ada dalam benak saudara?
Ketika saudara ini mentraktir kawan kawan saudara, saudara membayar dulu minum.
Setelah itu kemudian ada teman saudara memesan, saudara bayar lagi, begitu?
Jadi waktu di kasir itu seingat saya sempat tanya ini diantar atau dibawa dari sini.
Soalnya di sana juga biasanya saya nongkrong aja di situ ngobrol ngobrol sama bartender pas dia lagi bikin bikin minumnya.
Tapi masnya bilang nanti diantar aja.
Niatnya juga ya ntar diantar aja.
Terus kalau yang tadi pertanyaan Bapak jawabannya iya.
Jadi misalnya minuman round pertama lah saya yang beli gitu kan.
Sudah gitu mereka, eh gue lapar nih mau beli apa, mau beli ini plus tambah minuman ini itu.
Terus teman yang lainnya yang ke bar yang pesan, balik lagi.
Terus yang ketiga teman lain lagi, giliran dia yang bayar, dia ke sana dia balik lagi.
Kebiasaannya seperti itu.
Selanjutnya saudara sampai duduk lagi di meja.
Posisi duduknya masih sama?
Posisi duduknya yang saya ingat sekarang saya mikirnya, saya kan sekarang udah menunggu nih.
Kayak udah gak ke mana mana lagi lah intinya.
Jadi saya ya sedikit yang mau cari posisi yang sedikit lebih tenang.
Kalau yang pertama saya duduknya masih yang ya pokoknya saya datang saya duduk di situ gitu.
Pergi ke bar abis itu.
Setelah saudara duduk, apakah pesanan saudara segera datang atau masih menunggu beberapa saat yang cukup lama maksud saya?
Kalau itu saya kalau ditanya secara tepatnya saya kurang begitu ingat jelasnya berapa lama ya Pak.
Cuman waktu itu saya ya duduk di sana, saya lihat lihat sekitar, terus ya cuman ya oh restorannya kayak gini.
Terus saya lihat menu, terus saya main handphone gitu, terus ya menu.
Orangnya datang mengantar ya, ya udah mereka mengantar aja.
Saya tidak begitu perhatikan sampai fokusnya ke sana.
Saudara tidak memperhatikan fokusnya seperti apa.
Tapi setelah itu apa seingat saudara dulu?
Kemudian seingat saudara yang datang duluan apa?
Itu saya terus terang saya tidak bisa ingat sampai sekarang.
Tepatnya kalau saya benar benar ditanya datangnya yang mana duluan, itu udah kabur di otak saya.
Meskipun di persidangan ini juga sudah ada tayangan CCTV, saudara masih tetap tidak bisa mengingatnya.
Saya mau berusaha menghilangkan enggak terlalu terpengaruh sama CCTV, Pak.
Jadi saudara memang, tapi membenarkan tayangan CCTV tadi di awal?
Di awal itu ya kelihatannya saya pakai baju tersebut, tapi kan mukanya tidak terlihat.
Cuman ya nanti kalau bisa diputar lagi ya bisa diputar lagi.
Sementara ini saudara masih mengatakan lupa, tidak ingat, atau lupa sama tidak ingat sama saja ya.
Maksudnya tentang posisi lebih dulu mana Vietnam es kopi ataupun minuman koktel saudara tidak ingat?
Cuman yang waktu saya diperiksa di kepolisian ya, kamu benar benar ingat, coba ingat ingat lagi, coba ingat ingat lagi.
Oh iya, kayaknya yang ini duluan gitu.
Yang ini itu yang mana maksudnya?
Yang mana duluan yang datang?
Oke. Lalu tentang kalaupun tidak ingat urut urutannya, ada tidak komunikasi dengan salah satu pelayan?
Kalau yang mengantarkan koktel.
Saya cuma tepatnya percakapan itu tidak ingat apa, tapi tidak ada percakapan yang mungkin yang tidak menjurus ke arah yang lain selain dia, ya paling dia cuma nyajiin gitu.
Kalau yang kopi?
Kalau yang kopi saya ingatnya waktu dia menyajikan itu, kan saya bingung tuh, lucu itu modelnya kopi datangnya, saya kan gak nyangka akan keluar seperti itu.
Jadi kan ada cangkir kecil gelas di bawah, terus di atasnya kan ada cangkir lagi di atas.
Nah, saya nggak tahu kalau akan diangkat.
Jadi saya tanya pertamanya saya langsung heboh, itu gimana minumnya gitu.
Terus masnya bilang ini nanti diangkat, disaring gitu.
Terus ya saya cuma lihat taruh di meja, ya udah saya oh ya udah gitu.
Nah, waktu ada sesuatu hal yang lain yang dia lakukan itu yang nuang cairan dari dalam teko.
Saya cuma kecium wanginya aja, wanginya kopinya strong banget, saya cuma komentar wanginya strong banget, Mas, gitu.
Menuang cairan dalam teko ya menurut saudara. Cairan apa itu saudara?
Kalau itu saya nggak tahu cairan apa. Pada saat itu saya nggak tahu itu bagaimana asal.
Saya nggak perhatiin warna, pokoknya cuma saya lihat cairan turun dari teko.
Saya nggak tahu, nggak perhatikan.
Saudara tidak perhatikan ada asapnya?
Tidak perhatikan juga.
Tidak perhatikan juga.
Di dalam BAP saudara menjelaskan ada warnanya.
Warna yang mana nih, Pak?
Warna yang kemudian turun dari warna kopi atau warna kopi?
Tadi kan Bapak lagi ngomongin cairan dari teko, kalau cairan dari teko saya nggak perhatikan.
Tapi kalau di dalam gelas ada seperti cairan susu, lalu yang netes netes dari yang cangkir aneh di atas itu hitam, saya ingat itu aja.
Yang keluar dari teko saudara tidak memperhatikan?
Itu.
Tapi yang menetes saudara perhatikan.
Ya, saya lihat hitam gitu.
Yang di bawah itu kayak saya lihat seperti susu.
Warnanya seperti apa?
Kayak susu Indomilk kental manis gitu, Pak.
Kayak susu Indomilk ya, putih.
Putih seperti itu ya, normal.
Artinya saudara pernah melihat sebuah warna susu kental itu kan itu normal.
Ya.
Warna kopi pun yang menetes juga warna kopi normal?
Ya, saya cuma lihat itu warnanya seperti hitam kopi, ya udah hitam kopi itu aja.
Artinya saudara persepsikan saat itu adalah sebuah warna yang tidak ingin saudara pertanyakan.
Lalu saudara memperhatikan apa saja yang diletakkan selain gelas, kemudian ada kayak tutupnya itu tadi?
Iya, waktu masnya datang kan.
Yang saya lihat pertama kali aneh itu yang gelas transparan tinggi.
Nggak tinggi sih, maksudnya gelas transparan.
Lalu di atasnya ada cangkir bentuknya yang kayak cangkir begini.
Cuma itu aja, lalu ya ada teko itu.
Cuma itu aja yang saya bilang aneh, soalnya saya gak pernah lihat kopi disajiin kayak gitu.
Setelah itu apa saja yang disajikan selain kopi?
Saudara melihat sedotan itu saat itu?
Saya lihat ada sedotan, iya. Diletakkan di mana?
Diletakkan di mana sama pelayan?
Seingat saya, ini saya mencoba ingat ingat dari kemarin kemarin juga.
Tapi sama saja tidak bisa terlalu pasti adanya di mana, cuma sepertinya di sebelah kanan saya.
Di sebelah kanan.
Berarti kalau dari dia di sebelah kirinya gelas.
Saudara kan duduk.
Saudara tadi duduk.
Saudara mengatakan ketika duduk yang kedua itu setelah pesan saudara berusaha duduk untuk lebih nyaman, kan begitu.
Kemudian kalaupun saudara tidak ingat lebih dulu siapa yang menyajikan antara Vietnam ice coffee dengan koktail.
Saudara mengatakan memperhatikan tentang detail gelas bening kemudian ada tutupnya.
Kan seperti itu.
Sehingga karena saudara merasa saudara tertarik dengan bentuknya yang saudara katakan lucu itu tadi.
Berarti saudara persis memperhatikan letak gelas tersebut.
Letak gelas tersebut persis di hadapan saudara atau agak jauh dari hadapan saudara?
Seingat saya sih dia di depan depan saya sini.
Artinya saudara memperhatikan itu berarti ada di depan saudara.
Iya.
Saudara katakan sedotannya agak di sebelah kanan saudara.
Setelah itu selesai menyajikan.
Saya nunggu di sana lihat handphone, lihat menu, terus minum minuman saya.
Minum minuman saudara.
Saudara mengatakan bahwa di depan saudara itu adalah minuman Vietnam es kopi, kopi yang tadi disajikan.
Tapi tidak tepat dekat di depan saya, enggak, sedikit jauh.
Sedikit jauh, oke.
Di atas meja selain sudah ada gelas.
Sudah ada gelas Vietnam ice coffee ya.
Kemudian ada dua gelas koktail.
Ada apa aja? Paper bag di atas meja juga?
Paper bag itu.
Yang saya ingat benar waktu saya pergi ke bar kan saya tinggalin itu di paper bag di atas meja.
Lalu waktu dari proses itu sampai pindah ke belakang bangku itu saya nggak ingat saya kapan pindahin dan bagaimana pindahinnya secara detail.
Setelah saya menunggu, lalu saya pikir pikir, oh ya ini mengganggu mungkin paper bag ada di meja gitu.
Jadi saya pindahin ke belakang.
Saudara menyentuh paper bag itu setelah pertama kali meletakkan hanya dua kali setelah menyentuh paper bag pada saat meletakkan dan memegang kemudian untuk memegang ke belakang.
Seingat saya begitu, iya.
Seingat saudara begitu.
Tidak ada gerakan gerakan saudara untuk menyusun kembali paper bag.
Saya tidak merasa menyusun.
Saudara tidak merasa menyusun? Saya.
Yang saya ingat benar paper bag ada di meja lalu pada akhirnya ada di belakang.
Memindahkannya itu pada saat sebelum kopi disajikan ataupun setelah kopi disajikan?
Tidak begitu ingat kapan.
Apakah sebelum koktail disajikan atau setelah kopi disajikan?
Saya tidak begitu ingat.
Saudara tidak ingat?

saya tidak begitu ingat
Meskipun itu beberapa kali ditanyakan dalam berita acara penyidikan.
Tetapi saudara mengatakan persis tetap pada keterangan yang awal ya.
Tapi sekarang ini saudara mengatakan tidak ingat ya?
Kondisi saya pada saat itu lain, Pak, saya sangat ya lain lah.
Maksudnya gimana lain itu?
Sedikit tertekan, bukan sedikit, banyak tertekan.
Jadi seolah olah mereka harus dapat jawaban dari saya seperti itu.
Saudara akan didampingi oleh penasihat hukum?
Iya betul, tapi itu tidak bisa mempengaruhi banyak.
Kalau misalnya saya di depan, di polisi di depan saya mengatakan menunjukkan kalau iya saya butuh jawaban.
Saya butuh jawaban, jadi saya jawab, oh kira kira mungkin ini gitu.
Sekarang ini saudara merasa lebih tertekan atau lebih rileks daripada pada saat penyidikan?
Saya sepertinya akan kembali di fase yang dulunya itu.
Pada kejadian saya tidak begitu memperhatikan karena perbuatan tersebut saya lakukan seperti itu.
Ya itu yang saya bilang, udah itu.
Ketika dulu saudara.
Meneguhkan pada satu jawaban. Sekarang saudara bisa memberikan sebuah jawaban yang tidak ingat, tidak pasti, tidak yakin, kan seperti itu.
Saudara saat ini merasa rileks atau tekanannya sama seperti ketika saudara di penyidikan?
Setelah saudara kembali ke materi, saudara.
Tes akhirnya memindahkan paper bag ke belakang. Berapa lama sih?
Antara kopi disajikan ataupun koktail disajikan sampai kemudian saudara memindahkan paper bag ke belakang.
Saudara menunggu, masih menunggu Mirna?
Saya ingat itu waktu saya masih sendirian, jadi jelas saya lagi menunggu teman teman saya.
Berapa lamanya saya tidak begitu ingat.
Saudara tidak begitu ingat.
Saya tidak begitu memperhatikan paper bag tersebut gitu aja.
Iya, artinya saudara sendiri itu sampai berapa lama?
Jadi saya menunggu, lalu saya baca menu, terus saya lihat lihat handphone.
Jadi menurut saya ya kalau Mirna datang bilang datang jam 4an saya juga nggak.
Nggak terlalu kayak gimana-gimana gitu, nggak terlalu memperhatikan.
Ya udahlah dia datang datang aja gitu kan, jam berapa aja. Saya relax aja nunggu di situ.
Pada akhirnya Mirna dan Hani datang.
Iya, datang mereka.
Ketika saudara menunggu, apa yang ada dalam persepsi saudara? Apakah mereka datang berdua?
Mereka datang sendiri atau mereka datang bertiga dengan Vera?
Tidak, saya persepsi saya.
Mirna akan datang duluan karena Mirna bilang jam 4an.
Lalu Hani bilang, seingat saya dia kata katanya gimana persisnya saya lupa.
Cuma seolah olah menyatakan kalau dia ya jam pertama perjanjian itu jam 5an sesudah dia pulang kantor.
Lalu kalau Vera saya tahu dia akan terlambat, soalnya dia udah jelas jam 6.30 dia datang tepat waktunya gitu.
Ketika akhirnya datang berdua, apa persepsi saudara saat itu?
Saya senang aja.
Saya udah lama gak lihat Hani, Pak. Iya.
Saudara senang dan saudara dikatakan dalam berkabra sempat berpelukan atau bahasanya cipika cipiki, siapa dulu yang saudara?
Saya menyambut, saya tidak ingat tepatnya siapa siapa duluan yang saya cipika cipiki, yang menuju ke arah saya dulu aja.
Kan saya ceritanya saya nunggu mereka, mereka yang jalan ke saya gitu.
Tapi bisa dong dirasakan.
Dirasakan.
Siapa yang lebih hangat saudara sambut saat itu? Apakah Hani ataupun Mirna?
Tidak juga, sama aja.
Sama saja menurut saudara.
Saudara saat itu duduk, kemudian mereka datang, mereka datang itu karena kemudian posisi duduk Anda seperti apa?
Mereka datang atau berhadapan ketika melihat sehingga saudara bisa melihat posisi mereka datang?
Jadi saya kan pertamanya waktu pertama kali datang saya duduk di mana ya di situlah saya duduk.
Lalu kan saya sesudah itu saya tadi bilang pindah ke tempat yang sedikit lebih nyaman.
Tapi itu juga saya lakukan.
Oh ya udahlah saya nunggu di sini gitu.
Lalu saya ingat sekitar jam 5an saya dapat WA dari kalau nggak salah dari Mirna bilang, "Eh, gue udah di sini."
Pokoknya intinya begitu.
Nah, terus saya langsung mikir, oh, ini udah mau datang nih mereka nih gitu kan.
Jadi saya secara refleks aja saya, oh iya, udah siap siap mau datang.
Jadi kan waktu kalau bangku itu di meja di mana saya duduk, tempat masuk dari.
Maksudnya customer itu bisa masuk dari dua sisi.
Bisa dari yang dekat saya, bisa dari yang di ujung sana.
Tapi kan saya nggak tahu mereka akan masuk dari mana.
Jadi saya yaudah saya liatin aja yang mana ya pintunya yang mereka pilih gitu.
Mereka udah mau datang nih bentar lagi.
Jadi saya nengok nengok gitu aja.
Akhirnya ketika melihat mereka datang itu karena saudara dipanggil?
Enggak, saya sudah perhatikan.
Saya sudah menunggu.
Kan saya udah tahu nih mereka udah mau di sini.
Jadi saya nunggu aja di antara dua itu mereka mana yang datang.
Maksudnya dua lorong itu.
Berarti saudara berusaha memperhatikan lokasi kedatangannya atau mereka datang seperti apa?
Ya, bukan datang seperti apa, datang dari yang mana.
Lihat datang dari yang mana.
Akhirnya datang dan kemudian bahasa saya mungkin cipika cipiki.
Kalaupun saudara menyempakati istilah itu, saudara mungkin berpelukan.
Apakah saudara memang berdiri?
Atau bagaimana kemudian akhirnya posisi duduk seperti yang terjadi saat itu?
Iya, jadi kebiasaan saya pada umumnya kalau saya lagi menunggu orang lalu orang itu datang.
Saya pasti berdiri.
Saya kayak sambut dia lah.
Sambut entah kalau misalnya orang yang gak pantas saya peluk, saya salamin.
Jadi saya udah pasti berdiri itu secara refleks aja, Pak.
Kemudian menurut keterangan Hani dan saksi-saksi lainnya bahwa posisi duduknya adalah Mirna di tengah.
Hani berhadapan dengan saudara.
Bagaimana akhirnya bisa seperti itu?
Bukankah saudara, apakah saudara mempersilahkan posisi duduk Hani dan Mirna seperti itu?
Atau mereka duduk otomatis?
Mereka duduk otomatis.
Tidak saudara arahkan?
Apakah saudara memindahkan Vietnam?

Tempat semula disajikan?
Tidak, tidak memindahkan.